Hernik sekeluarga kemudian pulang ke rumahnya.
Artinya pemerintah daerah nanti gagap bingung akan harus bagaimana supaya pelayanannya tetap cepat, tetap terjamin dan tetap terkendali, itu yang jadi masalah kan itu.
Gelombang panas dan cuaca panas ini perbedaannya apa, Pak?